Dan tadi sudah dilakukan pencanangan di lapangan di PD.
Kebetulan tadi juga dari Pak Menteri, Pak Kakor, Pak Kapolda untuk memberangkatkan one way arus balik.
Kami runut memang betul ujungnya itu diabetes.
Dan apa ini yang akan terjadi?
Dengan adanya pasal ini dalam RKUHP yang akan disahkan, ini tidak khawatir bahwa ini akan kembali menurunkan kebebasan berpendapat kita?
Kemudian apa yang kita makan?
Camilan khas berbahan udang tersebut memiliki tekstur yang renyah dan rasanya yang gurih.